Satuan Tugas Operasi Madago Raya terus mempersempit ruang gerak kelompok bersenjata di Poso.
Pasca tertembaknya salah satu pimpinan kelompok tersebut 11 Juli lalu.
Pekan ini, produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah mengikuti patroli di wilayah Pantango, Lembah, Sulawesi Tengah.
Dan informasi sekaligus penutup CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Saya Fani Mania, terima kasih, selamat berakhir pekan, sampai jumpa. Patroli, penyisiran dan penyekatan sisa-sisa kelompok bersenjata di Poso dimulai dari pos kejar.

Sekitar 10 km dari perkampungan terdekat. Saat tiba di perbukitan setempat melewati kebun kopi dan kakao, patroli dilakukan dengan jalan kaki.
Patroli ini dipimpin langsung Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah,
Inspektur Jenderal Polisi Abdul Rahman Baso.
Dan Komandan Korem 132 Tadulako, Brigadir Jenderal TNI Farid Makruf.
Jalan yang dilalui adalah jalan setapak di antara semak dan pepohonan.
Serta melewati sungai-sungai kecil.
Wilayah ini menjadi salah satu jalur logistik kelompok bersenjata Poso.
Karena dekat dengan perkebunan.
Dan permukiman warga.
Menyulitkan pergerakan. Namun saya tetap berusaha untuk mengikuti aparat dari Satuan Tugas Operasi Madago Raya yang merupakan gabungan dari TNI Polri. Masyarakat berharap sisa-sisa kelompok bersenjata itu dapat segera tertangkap.
Ataupun menyerah agar mereka dapat kembali berkebun dengan aman dan tenang. Yang kami inginkan masyarakat ini, Pak, dengan secepat.
Di wilayah pos kejar Satuan Tugas Operasi Madago Raya ini berada,
Juga terdapat sumber air bersih warga.
Bila lokasi itu terus didatangi kelompok bersenjata.
Tentu saja akan menyulitkan warga.
Itulah yang membuat Satgas Madagoraya
Terus memastikan wilayah ini mereka amankan.
Setelah Qatar alias Farel alias Anas dan Rukli alias Usama ditembak mati.
Di Pegunungan Tokasa, Parigi.
di potong sebelas juli dua ribu dua puluh satu
Praktis kelompok ini tinggal 6 orang.
Saat ini sisa kelompok bersenjata di Poso yang dikejar adalah
Askar alias Jaid alias Pak Guru.
Nae alias Galuh alias Muklas.
Suhardin alias Hasan Pranata.
Ahmad Ghazali alias Ahmad Panjang.
Dan Jaka Ramadan alias Ikrima alias Rama. Jafar Gebua,